Pemerintah nasional menggelar perayaan Imlek Nasional 2568 di tiga wilayah, yakni Bali, Nusa Tenggara Barat, dan Nusa Tenggara Timur. Di Bali, perayaan berlangsung selama 2 hari dan diikuti sekitar 1.000 wisatawan asal Tiongkok. Sementara itu perayaan di NTB dan juga NTT akan digelar Februari mendatang. Hingga Sabtu siang, umat Konghucu silih berganti untuk datang ke tempat-tempat peribadatan Konghucu ataupun kelenteng, di mana salah satu Konghucu yang didatangi umat Konghucu adalah Kongco Satya Dharma yang berada dekat dengan pintu masuk tol pelabuhan Benoa Denpasar. Umat yang datang tidak hanya dari wilayah Denpasar, namun banyak yang dari luar kota. Umat datang dan silih berganti melaksanakan persembahan gan. Usai melaksanakan persembahan gan di beberapa altar para dewa-dewi, beberapa umat yang membawa burung kemudian melepasnya di halaman.
Setia ini. Mereka berharap makhluk hidup lain juga mendapatkan kebebasan, keselamatan, serta kemakmuran. Pemerintah nasional menggelar perayaan Imlek Nasional 2568 di tiga wilayah, yakni Bali, Nusa Tenggara Barat, dan juga Nusa Tenggara Timur.
Di Bali sendiri perayaan berlangsung selama 2 hari dan diikuti sekitar 1.000 wisatawan asal Tiongkok. Sementara itu perayaan di NTB dan juga NTT akan digelar Februari mendatang. Beginilah persiapan menjelang perayaan Tahun Baru Imlek 2568 di salah satu kongco yang ada di Denpasar, Bali. Griya Kongco Dwipayana, Tanah Kilap Denpasar ini tengah dibersihkan dan dihias.
Selain membersihkan patung para dewa dan gapura Kongco, umat juga mempersiapkan puluhan lampion yang akan dipasang. Kongco Griya Dwipayana ini akan menjadi salah satu tempat peribadatan umat Konghucu di Bali pada malam pergantian Tahun Baru Imlek. Selain Griya Kongco Dwipayana, ratusan Kongco atau kelenteng tersebar di seluruh Bali. Warga keturunan Tionghoa yang ada di Bali memang tersebar dan telah membaur dengan warga.

Indonesia mencapai 1,3 juta orang. Pada libur Imlek tahun ini diperkirakan 10.000 wisatawan asal Tiongkok datang menikmati keindahan alam dan budaya Bali. Guna memfasilitasi wisatawan Tiongkok merayakan Imlek.
Wisata ke Bali, Kementerian Pariwisata bersama Konsulat Jenderal Republik Rakyat Tiongkok di Bali menggelar perayaan Imlek Nasional. Perayaan Imlek Nasional ini menjadi salah satu strategi promosi wisata Bali secara global. Kemudian nanti disebarkan dia melalui IT, jadi di media.

Tradisional Tiongkok dimainkan langsung para seniman negeri tirai bambu tersebut. Hidangan khas Imlek wilayah Tiongkok Utara dan Selatan pun disuguhkan. Tiongkok Utara dengan hidangan ikan kerapu, sedangkan Tiongkok Selatan dengan hidangan sia kiao atau semacam pangsit rebus berbentuk uang. Harapannya, tahun baru
sampai jumpa di video selanjutnya

Wisata memasang target besar 1,7 juta wisatawan dari Tiongkok ke Indonesia. Sementara itu, warga etnis Tionghoa di Jakarta Jumat malam memenuhi Vihara Dharma Bakti Petak 9 Taman Sari, Jakarta Barat. Mereka melakukan ritual sembahyang di
Malam pergantian tahun. Indonesia yang damai menjadi tema doa yang dimohonkan dalam Tahun Baru Imlek kali ini. Sambil memegang hiu, mereka melakukan ritual sembahyang dan memanjatkan doa. Selain Indonesia damai, di tahun Ayam
Api ini, mereka juga berharap agar diberikan kelancaran rezeki. Semoga di tahun ini semua keluarga diberi kesehatan, keberkahan, usaha lancar, rezeki. Untuk negara sendiri seperti apa sih Bu doanya, Bu? Semoga negara kita diberi kelancaran dan tidak ada konflik lagi ya. Semoga aman, damai. Ya, seperti apa perayaan Imlek di berbagai daerah, kita terhubung dengan Albi Pratama di Petak 9 Jakarta, Nyoman Wiryadinata di Bali, dan juga Eka Rima di Surabaya. Kita langsung saja ke Albi terlebih dahulu yang ada di Petak 9. Halo, selamat
Sepertinya di belakang Anda cukup ramai sekali. Wah, kalau dulu itu saya ke sana ada pelepasan burung pipit ataupun burung gereja. Apakah ada hal-hal yang sama seperti itu ataukah ada justru kegiatan-kegiatan lain yang cukup menarik tentunya? Ya, selamat siang Iqbal. Siang hari ini warga keturunan Tionghoa masih terus berdatangan ke kawasan Petak 9 Glodok, Jakarta Barat, tepatnya ke salah satu vihara, yaitu Vihara Dharma Bakti yang berada di belakang saya. Dan tidak hanya Vihara Dharma Bakti saja yang ada di lingkungan ini, tetapi juga ada Vihara Dharma Sakti yang memang bangunannya sangat
sampai jumpa di video selanjutnya

sampai jumpa di video selanjutnya

sampai jumpa di video selanjutnya
Sejumlah tempat. Dan tadi juga hujan sempat turun di kawasan Petak 9 ini, Iqbal, dan warga tetap antusias datang ke sini dan hujan ini bukan sesuatu yang menghalangi mereka untuk melakukan peribadatan ataupun menantikan rizki, tetapi ini juga sebagai salah satu simbol bahwa doa-doa dan juga harapan yang sudah mereka
Sampaikan saat berdoa pagi tadi dan juga malam tadi pada puncak pergantian tahun sudah dikabulkan oleh para dewa-dewi dan menjadi simbol bahwa tahun 2568 ini bisa menjadi salah satu tahun yang penuh dengan keberkahan dengan simbol ayam, yaitu sesuatu ataupun hewan yang memiliki esensi ketekunan dan juga kerja keras.
Dan mereka berharap bahwa usaha mereka dan juga apa pun yang mereka harapkan bisa tercapai dengan baik dan juga sempurna pada tahun baru Imlek ini. Begitu, Iqbal. Baik, Albi Pratama yang melaporkan langsung dari Petak 9 Jakarta Barat. Terima kasih. Selanjutnya kita ke Bali. Udah.
sampai jumpa di video selanjutnya

Di sini sehingga sering sekali dijadikan tempat-tempat untuk bersuap foto begitu, Iqbal. Dan tidak hanya itu, umat Konghucu juga melakukan persembahyang mungkin berbeda dengan tempat yang lain. Umat hanya datang membawa dupa atau membawa lilin untuk melakukan persembahyang. Di sini akulturasi budaya memang sudah menyatu dengan umat Hindu yang memang ada di Bali. Sebagai salah satu contohnya misalnya umat Konghucu yang datang atau keturunan Tionghoa yang melakukan persembahyang juga membawa
Semacam rangkaian bunga atau canang yang memang umat Hindu biasa persembahkan ketika melakukan persembahyangan di pura. Ini merupakan akulturasi budaya yang memang sudah sejak lama berada dan berkembang sehingga budaya dari Cina atau budaya yang dibawa dari keturunan Tionghoa juga menyatu dengan budaya-budaya yang ada di Bali ini. Mereka juga usai melakukan persembahyangan juga membakar kertas.
Semacam kertas uang yang mereka percayai juga akan membawa berkah bagi leluhur mereka yang ada di sana untuk menghormati leluhur mereka yang ada atau yang sudah di alam lain. Dan tidak hanya itu, beberapa umat, beberapa wisatawan juga melakukan persembahyangan, dan usai melakukan persembahyangan mereka melepas burung, burung gereja, burung kecil-kecil yang memang mereka bisa beli di sekitar tempat ini atau mereka juga bawa dari rumah. Mereka berharap dengan pelepasan
Burung ini, makhluk hidup lain juga merasakan kebebasan, merasakan kesejahteraan dan juga kemakmuran. Dan rencananya nanti malam pada pukul 20 WITA nanti malam akan ada pementasan barongsai di Kongco Satya Dharma ini, termasuk juga pementasan wusu yang akan menjadi sebuah pertunjukan yang menarik di malam.
Masyarakat, namun juga umat Konghucu yang memang berlibur ataupun menikmati persembahyangan di lokasi ini. Iqbal. Baik, Nyoman Wiryadinata yang melaporkan langsung dari Bali. Selanjutnya kita ke Surabaya.

sampai jumpa di video selanjutnya